Kepolisian kini menerapkan surat teguran tertulis bagi para pengendara yang melanggar aturan PSBB.
Surat teguran merupakan hasil modifikasi dari surat tilang.
Namun perbedaannya, polisi tidak akan menyita SIM atau surat kendaraan milik pengendara yang melanggar.
Di surat peringatan tersebut akan tercatat nomor KTP,
Dan alamat rumah yang nantinya akan dimasukkan ke dalam database untuk menjadi acuan.
Nantinya jika pengendara motor kembali melanggar, maka akan langsung diberikan sanksi.
Nantinya akan berjenjang, Pak. Akan berjenjang. Ke depannya akan kita evaluasi kembali.
Terus sanksi berikutnya berarti ada untuk penilangan, untuk bagi melanggar untuk besoknya gimana?
Untuk sementara instruksi dari pimpinan hanya teguran, hanya teguran tertulis ya.
Belum ada peningkatan untuk penindakan secara tilang.
Di Jakarta Pusat, dari razia PSBB yang digelar di checkpoint.
Ada 18 pengendara yang diberikan sanksi surat teguran oleh petugas karena melanggar aturan PSBB.
Mereka yang melanggar mulai dari tidak menggunakan masker.
Hingga tidak menggunakan sarung tangan saat berkendara sepeda motor.
Pakai lupa, buru-buru ada di jok. Oh.
Tapi tahu nggak sih Bang untuk mewajibkan?
Belum tahu ada untuk syarat-syarat.
Wajib masker, udah tahu kan?
Kalau masker saya tahu.
Tangan belum tahu.
Di daerah perbatasan ibu kota, pantauan dilakukan di checkpoint.
Perbatasan Cakung, Jakarta Timur menuju Kota Bekasi, Jawa Barat.
Pelanggar yang didominasi kendaraan roda 2 ini.
Sebagian besar karena tidak menggunakan masker.
Dan berboncengan yang tidak ada hubungan saudara.
Ada ya punya ya?
Emang nggak tahu kalau udah PSBB di sini, Kota Bekasi?
Kemarin sudah lihat.
Gara-gara kesiangan aja. Kesiangan ya.
Jadi panik buru-buru gitu ya, nggak pakai masker.
Surat teguran ini diharap akan membawa kesadaran bagi pengendara.
Akan pentingnya menjaga diri.
Dari penularan wabah virus COVID-19.
Yang masih terus menambah korban jiwa.
Tim Liputan, CNN Indonesia.